Kita beralih ke Semarang, Jawa Tengah.
Tim Resmob Polrestabes Semarang berhasil menangkap komplotan spesialis pecah kaca mobil.
Dan mereka terlacak setelah salah satu aksinya terekam kamera CCTV sebuah minimarket.
Dari rekaman CCTV milik sebuah minimarket di Kota Semarang ini,
Terlihat beberapa orang mengawasi sebuah mobil yang diparkir.
Tak memakan waktu lama, dengan hanya berbekal pecahan busi bekas,
Pelaku langsung memecahkan kaca mobil dan menggasak sejumlah barang di dalam mobil.
Rekaman CCTV membuat tim Resmob Polrestabes Semarang berhasil meringkus komplotan tersebut.
Pelaku bernama Rosidi, Riko, dan Saleh ini akhirnya dilumpuhkan dengan tembakan.
Saat akan beraksi di Kota Pekalongan.
Mereka mengaku hanya membutuhkan waktu tak lebih dari 2 menit.
Untuk memecah kaca mobil dan menggasak barang di dalam mobil.
Mereka juga berbagi tugas dari mencari sasaran, eksekutor, hingga menyiapkan pelarian.
Mereka mengaku sudah puluhan kali beroperasi dengan berpindah-pindah lokasi.
Barang yang digasak sebagian besar adalah laptop dan ponsel.
Hasil kejahatan yang berhasil mereka peroleh langsung dikirim ke Palembang.
Kemudian untuk penjualan hasil-hasil kejahatan itu dilakukan dari Palembang.
kemudian untuk penjualan hasil hasil kejahatan itu dilakukan dari palembang
Kemudian sesuai keterangan tersangka pula, ini dikendalikan oleh seseorang inisial JBR.
Yang sekarang berdomisili di Nanggroe Aceh Darussalam.
Petugas masih memburu satu anggota komplotan yang belum tertangkap.
Damar Sinuko, Semarang.